Kita beralih ke berita haji.
Seorang waria asal Lumajang, Jawa Timur.
Menunaikan ibadah haji tahun ini.
Ia berharap sepulangnya dari Tanah Suci,
Kembali menjadi laki-laki sejati.
Sementara ratusan jamaah calon haji asal Lumajang.
Dilepas dengan isak tangis kerabat.
Sutrisna bin Busri alias Wati.
Calon haji asal Lumajang ini tiba-tiba menjadi.
Pusat perhatian di Asrama Haji Sukolilo.
Ia menjadi pusat perhatian bukan karena.
Dia seorang pejabat atau selebritis.
Tapi karena dandanannya yang unik.
Sutrisno berpenampilan laki-laki.
Tapi menggunakan sandal wanita.
Selain itu gayanya yang feminin.
Membuat orang penasaran.
Sutrisna mengaku bisa naik haji.
Setelah menabung selama 10 tahun.
Dari hasil jeripayahnya sebagai.
Pengusaha salon kecantikan.
Dunia akhirat ingin selamat ngono.
Panjang umur, bisa cuma apa.
Sementara keberangkatan jemaah calon haji.
Kloter 58 asal Lumajang.
Dilepas isak tangis para kerabat.
insya allah ya allah
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Setelah melakukan upacara pelepasan.
Di Stadion Semeru.
Ratusan jamaah ini kemudian diberangkatkan menuju
Menggunakan bus pariwisata.
Di Lumajang sendiri terdapat
Yang akan berangkat menuju Tanah Suci.